Kita langsung bawa itu ya, yang namanya gerobak hidrolik yang keren tadi itu ke Good Morning.
Sudah ada di sini bersama tamu kita pagi hari ini. Ada Pak Heru. Halo, selamat pagi. Pagi, ya. Pak Heru. Selamat pagi. Good morning. Ada Pak
Heru ada Mbak Dian. Mbak Dian itu anaknya Pak Heru ya. Tuh kan. Jadi kita coba bergeser ke sini nih.
Biar pemirsanya langsung ngeh, Pak Heru ajak kami jalan-jalan dong ke gerobaknya. Monggo, monggo, monggo. Kita kan ingin lihat dulu gerobaknya sebentar, sebentar, sebentar. Oh, iya. Pak Heru, sebentar. Oh.
Saya lihat dulu ininya nih, apa namanya, kita bikin timer ya. Berapa lama yang dibutuhkan waktu.
Untuk Pak Heru membongkar ini semuanya. Jadi kan sebelum bongkar, Pak Heru, ini kan di sini ada. Sebentar, Pak. Coba
Banyak sekali menu-menu ya. Ya. Coba ini kan berarti beberapa bahan untuk membuat pecelnya. Iya, benar banget. Jadi semua
Selalu ditaruh di sini. Ya. Ada apa aja sih yang memang yang dibawa di dalam gerobak ini sebelum kita
Buktikan untuk buka. Ya. Kalau
Untuk dari menunya itu, yang pasti ada sayuran, terus ada bumbu pecelnya.
Ada rempeyek, telur asin, Dan lontong. Lontong. Oke. Ada nasi juga gitu. Oh, nasinya tapi tersembunyi nih kayaknya. Nah, Di bagian mana nih? Di bagian mana nih?
Ya udah. Oke, Bapak siap? Siap. Mbaknya siap, Mbak juga bisa buka bongkar sendiri. Bisa. Bisa juga.
Mbaknya juga bongkar sendiri juga mau mbaknya atau Wah, udah kita buktikan mbaknya aja. Mbaknya aja. Karena kan gerobak ini sengaja dibuat sama.
Mulai pakai timer nih. 1, 2, 3. Yang mana tuh? Siap. Bagian Dari sini. Dari sini. Taruh, taruh, taruh.
Kamera ke sini, kamera ke sini. Silakan langsung aja, Mbak. Oke, Gemboknya, gemboknya dulu, gemboknya.
Kuncinya sini, sini, kunci sini ya.
Oh, jadi semuanya tuh di dalam peralatannya ada, di dalam gerobaknya tuh ada beberapa peralatan pedagang ya. Boleh dibantu, Pak? Tunggu.
Ada termos, terus juga tempe tuh. Aduh, kebayangnya makan pecel pakai tempe goreng, tempe mendoan itu loh.
Enak banget. Tapi memang yang pengen kita lihat sekarang ini gerobaknya ya, karena pemirsa ini gerobaknya bisa dibongkar hanya dalam waktu kurang dari 2 menit.
Berapa menit, Pak? Berapa menit kira-kira kalau nggak ada kendala teknis?
Sekitar 2 sampai
3 menit. 2 sampai 3 menit kalau nggak ada.
Bongkar ini cuma 1 menit.
Bongkarin aja 1 menit.
Lihat tuh, ternyata itu adalah meja.
Iya, akan dibantu langsung oleh sang bapak.
Oh, jadi mejanya langsung built in ya dalam gerobak nih. Wow. Oke, sana.
Gitu ya. Benar, benar. Sorry. Nah, ini ternyata.

Langsung.
Sebentar lagi kita akan melihat secara keseluruhan.
Masih ada apa lagi nih?
Bangku terpisah lah ya. Langsung.
Ada beberapa kursi.
Sudah jadi ya? Udah.
Jadi kita tinggal nata-nata aja.
Yang mau dipersiapkan untuk dijual kayak gitu. Wow.
Saya mau lihat gimana?
Gimana bukanya? Bentar ya. Jangan kaget ya, 1, 2, 3. Nyangkut, nyangkut. Oh, nasinya di sini. Nah, ini nasi Masih hangat, benar banget. masih hangat. Nah, ini untuk nasi.
Sorry, kita harus buka dulu dari Ini udah? Sini, sini, udah, sini, sini. Oh, kompor di dalam digeser. ya. Oh, Nah, ini kompornya. Ntar ya nyalain dulu,
nah ini kompornya
Jadi kompornya di dalam sana tuh.
Ini bisa dinyalakan ya.
Langsung kompor gasnya ada di dalam.
Nyala. Ini memang otomatis bisa digunakan. Anginnya kencang ya?
Ini gerobak hidrolik yang satu ini ya, langsung bisa jualan seketika. Keren. Ini ada.
Apa lagi? Penggorengan.
Ada penggorengan ya. Oh, penggorengannya. Jadi

langsung bisa jualan seketika
sekali lagi pak
Nah, itu tungkunya pemirsa ya.
Nah, ini ketelnya nih.
Beserta dengan minyak-minyak.
Langsung sama minyaknya. Jadi.
Bersih semua ya.
Iya, benar sekali.
Oke, ini hebat ya.
Jadi pemirsa kalau lagi
Ya. Ini langsung.
Waktu 45 detik itu pun kan ada masalah sedikit. Ya, nyalain aja.
Tadi kan di awal-awal. Tapi
Gerobak.
Menggunakan tenda ya.
Gerobaknya didorong dulu.
Kalau ini standby aja.
Nah, nanti kita coba akan
Ini sebenarnya ide awal.
Dari mana sih?
Dan ini kan mahal ya.
Sebanding nggak ya?
Akhirnya didapatkan mereka.
Dengan Pak
Dan juga Mbak Dian ya.
Setelah jeda, pemirsa.
Anda jangan dulu ke mana-mana.
Tetap bersama kami.
Masih bersama kami di Good Morning.
Betul sekali, saya masih takjub melihat gerobak yang ada di belakang saya ini, pemirsa.
Bagaimana mungkin gerobak yang selama ini kita mindsetnya kan ribet ya untuk setup.
Ini bisa beres hanya dalam waktu tadi kurang dari 2 menit ya.
Keren kan? Ini Prabu masih mau lihat-lihat ya.
Atau mungkin mau ngecek-ngecek itu pecelnya isinya apa aja.
Saya sih cenderung lihat pecelnya.
Ya rasa pasti oke lah ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat gerobaknya ini tuh yang emang inovatif sih.
Nah, Pak Heru, ini kalau nggak salah tahun 2016, betul ya, muncul idenya.
Awalnya saya merasa dagang kesulitan, Mbak.
Merasa capek banget itu kan.
Terus sambil dagang, coret-coret, coret-coret, ya kan.
Sampai akhirnya saya menemukan gerobak yang praktis kan gitu kan.
Praktis itu pun juga masih belum maksimal.
Itu menemukannya tiba.
Tiba aja atau nonton sesuatu.
Alhamdulillah Allah yang kasih, Mbak. Oh.
Bener-bener nggak ada yang ngasih siapa, nggak ada.
Terus Bapak buat? Saya.
Bapak buatnya sendiri, ini semuanya ini dibuat sendiri?
Semua saya kerjakan sendiri, Mas.
Setiap pulang dagang, ada lebih sedikit uang. Ya.
Bisa untuk belanja, beli material.
Mungkin Mbak Dian bisa cerita juga proses Bapak.
Menemukan ilhamnya ini gimana nih?
Ya itu tadi yang ayah ceritain kan. Ayah itu sebenarnya kalau orang banyak.
ayah itu sebenarnya kalau orang banyak yang bilang
Padahal kalau saya boleh jujur, ayah.

Iya.
Sama kayak saya kalau.
apalagi gitu youtube
Apalagi nonton YouTube. Nah ya itu dengan handphonenya aja pun, bukan handphone Android.

Jadi tiba-tiba ya muncul ide.
Aja, terus tiba-tiba ayah kayak ngumpulin kayu, besi. Heeh.
Kaca, berbagai macam.

Berapa lama buat satu gerobak yang pertama?
Ini 8 bulan, Mas. 8.
Pertama ya? Iya.
Oh, ini yang pertama tuh ini.
Oh, ini bersejarah ini.
Ini nggak bisa dijual ya ini kayaknya ya.
Kalau misalnya dijual berapa harganya?
Kan kalau dibikin Bapak kira-kira modalnya berapa?
Butuh biaya berapa untuk bikin gerobak seperti ini?
Tempo hari pernah saya hitung ulang ya.
Itu cukup mahal, Mbak.
Sampai 30 lebih, 37-an juta lah. 30-an juta.
Itu termasuk operasional saya selama 8 bulan kan.
Jadi saya hitung, kalau saya bayar pekerja berapa kan gitu kan? Iya.
Saya hitung udah saya press.
Itu ketemu 37 juta.
Kalau gerobak yang kedua kan udah punya dua sekarang gerobak seperti ini.
Itu lebih murah atau sekitar segitu? Lebih murah, Lebih murah.
Itu berapa kisarannya?
Ya, karena ada beberapa yang saya nggak pakai.
Karena kita menyesuaikan kebutuhan.
Yang berikutnya, yang kedua nggak ada.
Ini ada kompor, yang kedua tidak ada.
Jadi kalau kemarin bisa. Oh.
Ya, kompor dipisah.
Ya sekitar 5 jutaan aja lah, nggak.
Karena sama persis, konsepnya sama, materialnya sama.
Katanya juga karena akhirnya bikin gerobak ini juga gampang ya.
Akhirnya mbaknya juga ikut jualan juga sekarang ini.
Iya, sebenarnya ikut jualan itu udah dari SMA kita mulai jualan pecel. Oh.
Udah ikut bareng.
Ditinggal ayah untuk pick up nyokap. Iya. Dulu kan sempat stay di Cepu kan, kampungnya ayah. Ha.

Minggu aku dorong gerobak sendiri.
Ini wanita perkasa ini, Wonder Woman ini kayaknya.
Ini judul FTV nih, kan? Iya. Wanita. Dagang pecel pacarku. Iya, benar banget.
Jadi deh satu judul sinetron.
Jadi mbaknya juga sekarang juga jualan juga?
Ya, sekarang udah punya sendiri. Itu dia yang di Grand.
Semuanya ada berapa sekarang?
Kalau untuk yang gerobak yang kayak gini cuma ada dua. Cuma ada dua.
Mbak jualannya di gerobak yang mana?
Tapi di cabang 3.
Mbak ada di sana setiap hari?
Setiap hari, karena saya memang masih sendiri.
Nanti saya datangnya ke sana aja kalau lagi makan.
maaf ya saya gak akan pilih yang bapak nih saya pilih yang mbak aja
Bilang karena saya masih. Maksudnya belum.

Maksudnya Prabu nanti mau itu.
Dorong-dorong, nggak apa-apa lah ya.
Oke, jadi ini sebetulnya banyak cerita lah ya di balik.
Munculnya gerobak ini.
Punya niat ini nggak sih, apa namanya, memfranchise-kan ini?
Atau kemudian nanti siapa tahu ada yang
Banyak cabangnya ya.
Kita lebih banyak cabang sih.
Pengennya bikin lebih banyak cabang.
Konsep saya yang saya lontarkan ke anak-anak, ke keluarga.
Kita mulai usaha dari rumah dulu dah.
Ya, 4. Jadi target saya minimal 5 dulu.
Satu untuk saya dan istri.
Terus masing-masing anak punya satu.
Walaupun toh mereka kerja di mana.
Tapi tetap harus jualan pecel.
Jadi ada generasi penerus ya.
baru dikembangkan ya
Oke, ini sebelum jeda saya mau tanya singkat aja.
Satu outlet kira-kira berapa penjualan satu hari?
Bulan, satu hari dulu.
Kalau per hari, hari biasa itu.
Senin sampai Jumat untuk yang di Sakura.
Sekitar 1,5 omsetnya.
Itu cuma beberapa jam saya dengar ya penjualannya.
Kadang 2 jam. Dan orang
Orang ada yang beli karena lihat gerobaknya juga.
Satu di antaranya, Mas.
Enggak sih, plus juga masalah rasa, Prap.
Saya mau tahu nih pecelnya. Pecelnya ya.
Pecelnya khas Pak Heru dan juga Mbak Dian itu kayak gimana ya.
Nanti bagi-bagi tips ya.
Biasanya kalau capek itu suka pecel juga sih.
Aduh, pecahkan saja gelasnya ya biar ramai ya.
Oke, kita akan jeda dulu ya.
Daniar dan juga pemirsa, kita akan langsung nanti lihat di segmen berikutnya.
Pecel seperti apa yang dihasilkan dari Pak Heru dan juga Mbak Dian ini.
Ya, jadi tetap bersama kami ya di Good Morning.
Semuanya aja bawa ke
Aduh, ayo udahlah Prap lah.
Kalau lihat di sebelah kita pemirsa nih.
Pak Heru dan juga Mbak Dian sedang mempersiapkan pecel yang akan disantap oleh Daniar.
Karena Daniar ini dari tadi udah ini ya, udah apa, nggak sabar pengen cepet-cepet.
Ini salah satu sarapan khas Indonesia kan.
Kita akan bahas di One Minute Tips untuk Anda. Mudah-mudahan ini berguna juga.
Caranya membuat pecel gitu ya.
Bahan-bahannya apa aja nih yang bikin beda apa aja?
Pertama dari sayurannya kita ada 5 macam.
Yang satu dijadiin satu ya.
Ini kol dan kacang panjang.
Kalau kacang panjang.
Ini daun singkong dicampur kenikir.
Daun singkong dicampur campur apa? Oke. Ya. Daun kenikir. Kenikir.
Daun kenikir, oke.
Dan ada tauge.
Full tuh ya.
Terus lagi kita ada lontong, pilihannya ada lontong, nasi atau pecelnya aja.
Pilihan ininya.
Lontong, nasi atau pecelnya aja. Kamu mau
Saya mau pecelnya aja.
Ceritanya kan diet ceritanya.
Kalau untuk bumbunya ini dua ini sama?
Yang ini nggak pedas sama sekali.
Kalau ini yang pure pedas.
Oh, jadi ada yang pedas dan ada yang tidak pedas.
Kacangnya kan kalau saya bikin pecel yang instan nih, Prap.
Kalau ini gimana nih?
Aja tuh, bahannya apa aja?
Bahannya pasti kacang tanah, jeruk, terus daun jeruk, cabai, bawang.
Oh, itu aja ya.
Merah ya pasti. Oh.
Oh iya tuh gula merah tuh.
Saya yang menjelaskan.
Silahkan Pak Heru.
iya pak heru
Harus kita pilih yang bagus. Nah.
Jadi prosesnya juga harus dicuci, ya kan, baru digoreng.
Atau disangrai. Ada dua pilihan. Terus kemudian gula merah.
Kemudian bawang putih, daun jeruk, asam jawa.
Saya pakai buah jeruk, jeruk bukan maksudnya jeruk, saya pakai jeruk, kalau orang-orang saya bilang jeruk pecel.
Oh, jeruk.
saya menggunakan jeruk kecel
Ya, kemudian garam.
Hanya itu bumbunya, tidak ada MSG.
Pakai MSG.
Untuk yang pedas ditambah cabai, yang tidak pedas tidak ada cabai.
Kalau gitu buat berarti kan ini dua piring nih ya.
Ketahuan kan, satu pedes, satu enggak gitu ya.
pak heru mau yang mana pedas atau enggak
Yang pedas boleh lah.
Mas Prabu pakai lontong, nasi atau pecel aja?
Semangat.
semangat lebih berasa ya
pak heru pakai lontong
Wah, ini pakai wahnya itu loh.
Jadi boleh pakai lontong juga nih pemirsa nih. Oke.
Lontongnya ketahuan ya buat sendiri ya.
Karena lebih baik semuanya tuh harus dibuat di rumah.
Jadi semuanya fresh.
Higienis juga kan.
Semua kita masak sendiri, Mbak.
Masak sendiri ya, Pak.
Kecuali telur asin sama kerupuk kita beli.
Pak Heru sudah jualan pecelnya dari tahun berapa, Pak?
Ya hitungannya 5 tahun lah sampai sekarang.
Sebelumnya, sebelum jualan pecel tuh Bapak gimana nih Pak ceritanya?
Akhirnya terinspirasi untuk jualan pecel deh sekarang gitu.
Ya malang melintang lah, Mas, di Jakarta malang melintang.
Kalau dulu saya masuk Jakarta tuh tahun 88. 88.
Ya, sempat berkesenian.
Sempat sekolah di kesenian.
Ya kira-kira begitulah.
Kayak teman-teman juga gini lah tadinya.
Jadi itu dia kenapa nyentrik, karena Pak Heru tuh orangnya nyeni.
Apa Pak? Nyanyi atau apa Pak? Dulu Pak?
Saya pernah kuliah di IKJ jurusan teater, Mas.
Oh, pernah di IKJ.
Wah, istri saya di IKJ juga. Benar.
Jurusan teater, masih jago acting. Jangan-jangan ntar setiap ada yang datang dikasih ini lagi.
Enggak lah, Mas.
Berarti ntar FTP-nya jadi dong.
Pakai ini, Mas. Tapi ini ya. Ini udah.
Ada up and downs nggak Pak Heru dalam apa namanya usaha pecel ini?
Ada up and downs-nya nggak ceritanya?
Pernah rugi.
Kalau pecel saya pernah bisa dibilang 9 bulan nangis.
Iya, awal-awal yang sekarang masih buka, saya buka hanya hari Minggu. Tadinya setiap hari kita buka.
Omsetnya jauh di bawah rata-rata, kecuali hanya hari Minggunya.
Nah, di situlah saya mulai gambar-gambar ini, mulai terinspirasi dengan ini.
Awal-awal itu susah juga ya, 9 bulan itu. Jadi 9 bulan
Sampai maaf ya, buat anak sekolah, buat bayar kontrakan aja nggak bisa, betul-betul nggak bisa.
Jadi pada intinya ya memang kalau jatuh itu jangan langsung jatuh terpuruk gitu loh, harus buru-buru bangkit justru karena pernah jatuh itu ya Pak ya, akhirnya kepikiran deh buat gerobak hidrolik ini.
Karena kalau kata beberapa pengusaha besar ya, kayak Bill Gates itu bilang kalau sudah jatuh berarti Anda sudah benar jalannya menuju kesuksesan.
Gak ada sukses yang berdiri tanpa ada kejatuhan.
Kegagalan itu cuma kesuksesan yang tertunda aja.
Mana? Pak motivator mau makan.
Bumbunya jadi Mas Prabu mau yang apa?
Nggak pedas sama sekali.
Oke, jadi ada level-levelnya nih ya. Kayak ayam-ayam kekinian itu loh, Prap.
Ini alhamdulillah ada teman yang ngasih masukan. Dia juga tukang pecel. Dikasih saran ini. Mas Rudi namanya, baik orangnya.
Gitu ya.
Oke, tapi kalau ini kita sebutnya pecel apa, Pak? Ada kan Madiun, Surabaya.
Kalau saya lebih seneng disebut pecel Indonesia, Mbak.
Karena ya apa ya, beberapa, maaf saya pernah baca-baca literatur atau apa, nggak ada daerah yang di mana pecel itu asalnya, nggak ada.
Iya, memang semua daerah punya ciri khas masing-masing memang.
Termasuk saya punya langganan konsumen orang Aceh. Dia makan nangis.
Hah, kenapa tuh, Pak?
Nangis, saya kirain kepedesan.
Kira-kira begitu.
Ini nasi pecelnya nggak ada nasi.
Ini lontong pecel. Ada tempe gorengnya.
Ini ada yang kurang. Ada yang kurang. Tempe gorengnya.
Belum matang. Bakwannya belum matang.
Ya nggak apa-apa, tempe goreng. Terus satu lagi rempeyeknya ini.
Rempeyek buat sendiri atau gimana nih, Pak? Buat sendiri, Mbak. Buat sendiri.
Kebetulan yang buat nggak.
Cobain silakan, silakan. Monggo. Oke. Coba Prap. Tahu nggak kenapa?
Aku suka pecel. Kenapa tuh?
yang yang buat rempeyeknya
Begini Prabu nih. Coba-coba Prab. Coba sebentar, saya simpan mic-nya ya. Taruh dulu mic-nya.
Ini kalau pedas saya udah bakal keringetan nih. Ini pemirsa mau lihat nggak dari dekat kayak gimana nih?
Pecelnya. I think it's great from the looks ya. Terima kasih, Mbak. Ini yang bikin beda tuh daun jeruk kita itu. Si jeruk.
Jeruk ya. Jeruknya itu. Ya ampun, pedas banget. Pedas banget. Ada obatnya, Mas. Telur asin, Mas. Oh, Boleh, boleh. biar nggak terlalu pedas.
Sendok, sendok. Dicolek, dicolek, dicolek. Iya. Ada telur asin. Dicolek telur asin. Dan ini mau coba? Ya, nanti aku coba. Prabu dulu, kita mau lihat. Jadi emang enaknya tuh kayaknya pedes gitu ya. Ya.
Kalau gitu terima kasih ya Pak Heru, Mbak Dian udah bawa-bawa gerobak hidroliknya di sini. Prabu kayaknya.
Mau ngabisin pecelnya di sini.
Ya, apa? Satu porsi berapa harganya? Di Sakura saya jual kalau lengkap begini Mas ya, itu tanpa telur ya, itu.
Tapi kita nggak pernah jual paket. Jadi masing-masing nasi pecel, lontong pecel 10.000.
Gorengannya seribuan-seribuan, telur asin 5.000. Oh, ini 1.000. Iyalah, murah lah. Jadi enak lah ya, apalagi bikin sendiri.
Di rumah ya. Terima kasih Pak Heru, terima kasih Mbak Dian, Mas, terima kasih ya Mas ya. Goreng terus.
Bakwannya, Mas, karena nanti kita masih akan makan di sini untuk.
Tetap bersama kami di Good Morning, kami masih punya ragam informasi menarik lainnya. Makan Prap.